Ya, empat orang serumah di Kalideres, Jakarta Barat meninggal dunia.
Diduga tidak makan dan juga tidak minum selama berhari-hari.
Faktanya dari sejumlah penelitian dampak kelaparan dan kehausan ternyata memang mematikan.
Sangat berbahaya sekali.
Jika tidak makan dan minum, seorang ternyata hanya sanggup bertahan hidup paling lama 7 hari.
Bagaimana bisa? Kita lihat bersama.
Ya, kita mulai dari sistem pencernaan terlebih dahulu.
Nah, saat kelaparan ini membuat kondisi lambung ini akan kosong dan menjadi kembung.
Nah, tidak hanya lambung, organ pencernaan lain yaitu pankreas ini juga akan meradang.
Nah, dalam kondisi ini seseorang yang kelaparan akan merasa mual hingga muntah.
Dan jika ini terjadi dalam jangka waktu yang panjang, kelaparan juga bisa membuat otot-otot.
Saluran pencernaan ini tidak lagi mampu untuk mendorong makanan.
Ya, tidak hanya bagi organ-organ pencernaan, tidak adanya asupan makanan ini membuat tubuh lemas karena ketiadaan glukosa yang akan diubah menjadi energi.
Nah, tekanan darah orang yang kelaparan ini perlahan akan berkurang hingga akhirnya berhenti.
Karena otot jantung ini tidak lagi memiliki cukup energi untuk memompa darah ke seluruh tubuh.
Akibatnya fatal jika jantung tidak lagi mampu memompa darah, yaitu kematian.
Nah, sementara pada otak, kekurangan energi akibat kelaparan ekstrim ini membuat seseorang menjadi kehilangan konsentrasi, lalu juga pusing, dan kehilangan kesadaran.
Namun dibandingkan dengan kelaparan, tubuh manusia ini lebih tidak bisa untuk menahan kehausan.
Nah, kita lihat air ini perannya sangat penting, yaitu untuk mencerna makanan, untuk membawa oksigen dan juga nutrisi.
Dan juga membuang racun sisa-sisa dari metabolisme. Dalam kondisi dehidrasi ekstrim, tubuh manusia ini paling lama hanya sanggup
Bertahan selama 7 hari. Dehidrasi akan membuat otak manusia menyusut yang memicu kejang hingga koma.
Dan juga berujung lagi-lagi kematian. Ini terjadi karena tubuh menumpuk.